Sejak Minggu pagi, para relawan dari Desa Ngemplak sudah datang di pintu masuk wisata.
Grojogan Sewu Tawangmangu. Mereka memberikan buah dan kacang serta berbagai makanan bagi
Sekitar 200 monyet ekor panjang liar di Grojogan Sewu. Para relawan yang rata-rata
Para petani ini mengumpulkan hasil panen dari kebun warga. Hal ini dilakukan karena jika
Sampai kelaparan, primata ini dikhawatirkan masuk ke permukiman untuk mencari makan.
Biasanya monyet di sini diberi makan oleh para pengunjung maupun oleh pedagang yang mencari.
Nafkah di kawasan wisata. Namun sejak penerapan PPKM darurat, kawasan wisata air terjun ini ditutup.
Sementara sehingga tidak ada yang memberi makan monyet-monyet tersebut. Kalau musim.
Pandemi ini memang kekurangan makanan, tapi kan kalau musim-musim sebelum pandemi itu.
Mungkin kan malah kelebihan makanan dari pengunjung yang ada di wilayah Grojogan.